Korban banjir menggugat bergabung melalui sambungan telepon ada Alfon Kurnia Palma.
Koordinator Tim Advokasi Korban Banjir DKI Jakarta.
Bang Alphonse, selamat malam.
Malam, Mbak Tiffany. Iya.
Bang Alfon, batas terakhir atau deadline bagi warga atau korban banjir yang juga mau mengajukan gugatan adalah hari Kamis besok ya?
Alfon ya? Ya, betul. Besok merupakan hari terakhir bagi kita untuk menerima dari pelapor masyarakat untuk menjadi class member.
Oke, sampai dengan hari ini sudah berapa warga atau berapa banyak yang juga ikut secara kolektif dalam class action ini?
empat ratus tujuh puluh kalau tadi kan dibilang tiga ratus delapan puluh kan
Kan. Sekarang udah 470 orang yang sudah apply.
Oke, 470 yang sudah apply.
Ini warga yang memang terdampak atau menjadi korban banjir saja atau tidak menjadi korban banjir, tapi misalnya ada juga warga di beberapa wilayah yang mereka terdampak.
Dampaknya ini misalnya listrik mati gitu, tapi tidak kena korban banjir. Ini yang di class action ini yang mana saja?
Jadi memang masyarakat yang terkena dampak banjir atau menjadi korban banjir ya.
Dan kemudian dia berada di
DKI Jakarta. Jadi khusus itu yang kita akan jadikan class member untuk kita ajukan menjadi gugatan class action. Itu kira-kira, Mbak Tiffany.
Kalau paling banyak sebenarnya ada di Jakarta Timur dan kemudian paling parah itu ada di Jakarta Barat.
Paling Jakarta Barat.
Oke, apa yang digugat dari
470 orang ini, 470 warga yang terdampak banjir?
Gimana, maaf Mbak, nggak kedengeran.
Ini kan ada beberapa persyaratan ya, ada persyaratan bagi warga selain KTP, kemudian juga mengirimkan foto.
Bagaimana dari tim advokasi korban banjir ini kemudian nantinya memverifikasi?
Iya, kita kan ada tim yang akan.
Mentabulasikan dan memverifikasi seluruh data ini ya.
Nah, kemudian satu-satu kita kan akan melihat terkait dengan satu KTP-nya, kemudian juga foto-foto terkait dengan barang-barang yang menjadi rusak atau bentuk kerugiannya.
Dan kemudian setelah itu juga kita akan melihat barang barangnya bagaimana sebenarnya rusaknya.
Nah, itu yang akan kita verifikasi nantinya.
Itu kan akan kelihatan berapa sih jumlah kerugian yang dialami oleh masing-masing menjadi prinsipal tersebut.
Oke, sampai dengan sekarang 470 semuanya sudah diverifikasi atau masih ongoing, masih proses?
Karena pada saat ini kita baru 170 yang terverifikasi pada saat ini.
Dari 170 yang terparah.
Ya, memang ada harta berupa ini sih, mobil ya.
Mobil, ya mobil lah ininya.
Dan kemudian juga ada tadi apa, bahkan juga ada perusahaan sih yang ini yang bilang bahwa terdampak pada permasalahan banjir ini juga yang melapor ke tim pada saat ini.
Tapi kita akan verifikasi nanti terkait dengan hal itu semua.
Oke, besok ini kan batas akhirnya.
Kapan gugatan class action ini akan dilayangkan?
Kami berencana habis minggu ini.
Kami tadi habis rapat memutuskan mudah-mudahan pada hari Senin itu sudah kita bisa daftarkan ke PN Jakarta Pusat.
Bang Alfon, ini kan hanya khusus warga yang terdampak atau menjadi korban banjir di DKI. Warga yang menjadi korban banjir di wilayah Bekasi.
Tapi artinya mungkin bersama-sama untuk tujuannya kan sama kan? Ini nanti kesulitan untuk pendaftaran dalam gugatan sih, Mbak Tiffany.
Ini kan gugatannya berarti kepada wali kota ya.
Atau Gubernur Jabar, atau di situ Wali Kota Bogor, atau Gubernur Jabar, atau di Banten gitu.
Nah, ini kan sebenarnya kompetensinya ada di Bandung atau di Bekasi atau juga di daerah Bogor atau juga di daerah Tangerang.
Nah, jadi masing-masing itu sebenarnya mempunyai kompetensi relatif untuk bisa menangani perkara-perkara seperti ini.
Betul, kalau misalnya kita satukan bisa, itu dengan prinsip di mana tergugat paling banyak gitu.
Tapi ini akan parsial dan kemudian juga tidak sesuai dengan rencana awal kami untuk mengajukan gugatan.
Dan mengumpulkan ya prinsipal-prinsipal yang ada di Jakarta. Begitu kira-kira.
Oke, perbuatan pemerintah yang diperkarakan dalam gugatan class action 470 sampai dengan hari ini ya.
Banjir DKI, apakah ini semata?
Yang mendaftar itu kan 470 dan kami terverifikasi sebanyak 170.
Baru diverifikasi ya.
Iya, yang diperkarakan ini artinya hanya secara material saja.
Atau memang ada unsur kelalaian pemerintah dalam hal mitigasi, kemudian penanganan, penanggulangan lingkungan.
Khususnya banjir yang tidak berjalan dengan baikkah gitu atau seperti apa, Bang Alfon?
Seperti yang Mbak Tiffany sebutkan gitu kan, bahwa kan sebenarnya pertama-tama terkait dengan persoalan perencanaan.
Setelah perencanaan itu persoalan penganggaran.
Penganggaran itu terkait dengan pelaksanaan.
Ya, kemudian soal monitoring.
Nah, itu kan lebih konteks dalam early warning gitu ya.
Kemudian ketika itu dilakukan perencanaan penganggaran dan seterusnya itu.
Itu kan salah satu risiko kan yang mungkin akan terjadi gitu kan.
Sana itu tidak bisa dilakukan.
Itu bagaimana emergency response yang akan dilakukan gitu.
Nah, tahapan ada beberapa bentuk yang bisa dikualifikasikan itu juga tidak dilakukan.
Misalnya contohnya terlambat memberikan pertolongan.
Dan kemudian obat-obatan dan seterusnya gitu.
Nah, ini berdasarkan pengaduan-pengaduan yang kami dapatkan dari pelaporan.
Nah, untuk itu yang menjadi dasar untuk pengajuan.
Jadi ini sebenarnya merupakan suatu klasifikasi perbuatan melawan hukum.

Sebagaimana yang ada di dalam BW. Gitu.
Bang Alfon, singkat saja terakhir.
Beberapa class action pernah terjadi sebelumnya di Indonesia.
Ada yang berakhir manis, ada yang berakhir pahit.
Seberapa optimistis Anda terhadap class action kali ini akan berbuah atau berbuntut manis?
Ya, kami akan optimis ya.
Karena begini, bahwa banjir yang ada di Jakarta itu fakta, satu.
Dan kemudian juga bahwa orang mendapatkan.

Dan kemudian apa bentuk-bentuknya itu adalah suatu fakta.
Nah, fakta-fakta ini akan kami urai dan kemudian kami rangkai menjadi suatu gugatan.
Nah, orang tidak akan pernah menyangkal bahwa tidak terjadi telah terjadi kebanjiran di Jakarta.
Kan begitu kan?
Oke, kita akan pantau.

Kita akan pantau terus.
Besok adalah batas terakhir.
Sampai dengan nanti kita akan pantau.
Apa perjalanan atau proses hukumnya seperti apa.
Terima kasih Bang Alfon sudah bersama kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.